Artis sinetron Yana Zain meninggal dunia setelah sekitar setahun berjuang melawan ganasnya kanker dalam tubuhnya.
Berita kematian Yana Zain ini begitu mengejutkan karena sebelumnya artis tersebut menyatakan kondisinya telah membaik sepulang dari pengobatan di Tiongkok pada 28 Mei lalu.
Artis sinetron Yana Zain mengembuskan nafas terakhirnya Kamis dini hari di Rumah Sakit Mayapada, Jakarta Selatan.
Berdasarkan keterangan keluarga, kondisi Yana menurun sejak pulang dari pengobatan di Tiongkok 28 Mei lalu hingga pada Senin.
Ia harus kembali dibawa ke rumah sakit dalam kondisi koma.
Kematian Yana ini mengejutkan banyak kalangan karena sepulang dari Tiongkok, Yana menyatakan sudah sangat membaik.
Bahkan ia menyebut kanker payudara yang dideritanya telah berkurang dan kondisi kesehatannya telah pulih hingga 80%.
Namun kemudian hal itu diketahui, Yana hanya berusaha menghibur orang-orang di sekitarnya.
Kanker payudara stadium 4 yang dideritanya telah menyebar ke sejumlah anggota tubuh lainnya.
Yana Zen meninggal pada usia 45 tahun.
Ia meninggalkan dua anak perempuan, sementara suaminya telah meninggal dunia pada 2016 lalu karena penyakit Parkinson.
Karirnya di dunia sinetron dimulai pada 19.
Ketika membintangi sinetron Cinta di Rumah Susun.
Namanya mulai dikenal ketika ia memerankan tokoh antagonis dalam sinetron Tersanjung.
Ketika Yana terjangkit kanker, keadaan ekonominya langsung jatuh.
Hal itu yang membuat sejumlah artis dan kalangan masyarakat tergerak membantu, salah satunya dengan menawarkan pengobatan ke Tiongkok.